Usai melontarkan pernyataan yang menimbulkan kegaduhan, Rocky Gerung meminta maaf.
Dalam konferensi pers yang digelar Jumat siang, Rocky menegaskan pernyataan tersebut tidak diarahkan kepada pribadi Presiden Jokowi.
Imbas ucapannya, Rocky mengaku menerima persekusi hingga batalnya kegiatan di sejumlah kampus.
Kasus ini kemudian membuka perselisihan di publik antara yang pro dan kontra.
Nah, itu yang membuat kehebohan.
Kehebohan itu bisa ditafsirkan sebagai keonaran secara.
Itu pentingnya kita pahami bahwa sesuatu yang disodorkan untuk dijadikan target keonaran itu bisa disponsor oleh siapa pun.
Kan itu maksudnya kan.
Dari awal saya katakan ini adalah kritik saya terhadap Presiden Jokowi.
Yang saya ucapkan dengan sangat tajam.